Kok cuma si Naim yang lu tawarin?
Iya, diminum Pak Haji.
Nah, begitu dong.
Ya, alhamdulillah be.
Bulan puasa kemarin banyak yang pesen.
Oh gitu ya.
Abis Lebaran lu mau dagang lagi?
Kalau kagak dagang.
Saya dapat duit dari mana, Be?
Kan kagak ada yang nafkahin.
Gimana sih lo? Jalan sini lebih enak.
Terserah lu aja dah.
Im, lu mau ke mana?
Pan lu tahu gua mau ke rumah si Mae.
Lu kenapa sih lama?
Gak kenapa-napa, Mak.
Masa jam segini baru sampai?
Tadi di depan makam macet banget, Mak.
Handphonenya ojak lagi cas di dalam kamar.
Ibu, Bu Nona.
tidak ada yang ngomong
bu ibu gunakan bang relatif
selamat datang bu
Bu, Ibu, saya masih mau ke rumah Babe.
Pak, ada Mas Indro.
Bro, duduk dulu dah.
Waduh, Det, terima kasih.
Mau keliling dulu ke tetangga.
RT dulu nih sini, belum kan?
Kok pada belum jalan?
Ntar kesiangan, panas.
Terus Cang Madin keburu pergi.
Tati udah nelfon Kang Madin mau ke sono.
Ya udah buruan jalan.
Iya, sebentar, Mak.
Mau ngapain lagi sih?
Ini Tati mau motongin ketupat.
Bang Ojak mau makan.
Ada aja alasannya.
Ini bukan alesan, Mak.
Kalau Bang Ojak nggak makan, nanti Bang Ojak masuk angin.
Gak bisa nganterin ke Klender.
Itu kan kue, Pa.
Ya kalau kue makannya jangan kayak makan kerupuk dong, Pak.
Kalau udah habis satu, ambil lagi, makan lagi.
Udah habis ambil lagi, makan lagi.
ambil kuenya enak
ambil kuenya enak ambil kuenya enak
Kalau udah habis dimakan, pengennya ambil lagi, makan lagi.
Salamin juga ke Pak Odi.
Tis, kata bini gua, sampein salam juga buat istri lu, ya.
Ntar gue sampein sama emak.
Mak, tadi dapat salam dari Tisna, Iyo sama Pak Odi.
Minal aidin wal faizin katanya.
Udah, buruan sono, jalan.

Minal aidin wal.
Izin, maafin gua kalau ada salah-salah kata ya.

Lo udah beli tiket buat balik?
Buruan, Pur. Jangan sampai lo gak diterima di sini.

mau banget sih bang

Cuman Kang Tisna sama Mas Pur.
Itu berarti dia inget sama abang. Itu penting.
Jadi sekarang Papa ngeliatin doang.
Minta jajan dong.
Jajan apaan lebaran?
Kayak anak kecil aja kamu.
Jajan aja, Pak.
jajan aja pak masa ga boleh
Eh, tunggu tuh.
Mau ngambil apaan?
Gak tahu, Bang.
Titip buat Amadin.
Ya udah, tadi jalan ya, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam.
Kok Bang Cimon?
Cuma kesel. Udah Lebaran.
Maafin gua lahir batin ya.
Maafin saya juga, nggak sengaja ataupun enggak.
Lu ikut-ikutan salam aja, Rod, ah.
Egois, Im. Waalaikumsalam. Babe, Haji.
Iya, Mai, gua sama si Murad.
Mau minta maaf lahir batin juga.
Im, gue masih bisa ngucapin maaf sendiri.
Nggak usah lu wakilin.
Lu liat bengkel yang buka, Mot?
Ya, pada tutup, Bang.
Aduh, apes gua.
Ah, Bang Ojak coba cek ke bengkel Bang Bohan di ujung angkot tuh.
Nah, biasanya dia buka, Bang.
Lebaran tahun kemarin sih dibuka, Bang.
Ya udah gua ke sana dah.
Makasih ya, Tat.
Kok cuma si Naim yang lu tawarin?
Nah, begitu dong.
Ya, alhamdulillah be.
Bulan puasa kemarin banyak yang pesen.
Oh gitu ya.
Abis Lebaran lu mau dagang lagi?
Kalau kagak dagang, saya dapat duit dari mana, Be?
Kan kagak ada yang nafkahin.
oh seperti itu
Lain.
Oh, seperti.
oh seperti itu
Gitu.